Anda kembali di After 10, tim gabungan Kejaksaan Tinggi Jawa Tengah dan Kejaksaan Tinggi Sulawesi Barat.
Meringkus seorang terpidana kasus korupsi 41 miliar yang buron selama 10 tahun.
Buronan ini ditangkap saat berada di sebuah warung angkringan di daerah Magelang, Jawa Tengah pada Rabu malam.
Rusmani Chandra, terpidana kasus korupsi kredit fiktif pada Bank BPD Sulawesi Barat ini sudah 10 tahun menjadi buronan.
Oleh Mahkamah Agung pada Juni 2010, Rusmani Chandra yang merupakan mantan Kepala Subbagian Tata Usaha Dinas Pekerjaan Umum.
Dan Perhubungan Kabupaten Mamuju divonis 10 tahun penjara karena terbukti bersalah melakukan korupsi dengan kerugian negara senilai 41 miliar rupiah.
Rusman Chandra langsung dibawa ke Mamuju, Sulawesi Barat untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Pihak Kejaksaan Tinggi Sulawesi Barat sendiri masih memburu 4 terpidana lain yang juga berstatus buronan.
rusmani chandra terpidana kasus korupsi kredit fiktif pada bank bpd sulawesi barat ini sudah sepuluh tahun menjadi buronan